Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menggelar panen raya bersama petani yang ada di ibu kota.
Gelaran panen raya ini merupakan rangkaian kegiatan Pemprov DKI Jakarta untuk suplai bahan pokok masyarakat.
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Damar.
Dika Utama di lokasi nampaknya. Selamat siang.
Dika, apa saja cerita yang Anda bisa gambarkan, mungkin cerita inspiratif dari kegiatan panen raya yang ada di Jakarta ini.
Kalau kita menyimak kegiatan Pak Anies ini tidak hanya di Jakarta ya, panen raya juga sempat berkunjung ke Jawa Barat.
Apa yang menjadi fokus utama dari Anies dalam rangkaian panen raya yang tentunya diikuti oleh prokes pada hari ini?
Ya, selamat siang Herano. Saya berada di salah satu area hijau yang ada di kantor Wali Kota Yang ada di kantor Wali Kota Jakarta Timur.
Yang dibangun greenhouse atau area yang difungsikan untuk menanam tanaman.
Tanaman produktif secara hidroponik atau dengan menggunakan media air.
Dan tadi Gubernur DKI Jakarta bersama istri Anies Baswedan bersama dengan Ferry Farhati sempat ke tempat saya melaporkan saat ini.
Dan melakukan panen selada dan juga pakcoy di sini yang merupakan salah satu rangkaian dari panen raya di wilayah Jakarta Timur.
Secara total, acara ini diikuti oleh lebih dari 890 orang di 10 kecamatan.
Yang tepatnya berada di 100 titik berbeda.
Jadi di kantor Wali Kota Jakarta Timur ini hanya sebagai display utama saja sebagai pagelaran acara.
Tetapi sebenarnya acara panen raya ini digelar di 100 titik.
Dan panen raya di wilayah Jakarta Timur ini menghasilkan output yang cukup signifikan.
Untuk tanaman produktif seperti sayuran seperti kangkung, bayam, seledri, cabai rawit yang harganya sempat melangit.
Lalu kemudian juga ada tanaman tanaman lain.
ini mencapai dua tujuh ratus empat puluh kg
2.740 kg, 2 ton lebih ya.
Heranov, artinya itu merupakan salah satu capaian yang cukup tinggi.
Dan sementara untuk hasil dari perikanan mencapai 592 kg yang terdiri dari lele dan juga ikan nila.
Dan menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, tentunya ini adalah hal yang harus diapresiasi.
Karena artinya warga memanfaatkan lahan-lahan yang ada yang sejatinya semakin sempit.
Melakukan penanaman-penanaman di Rptra. Atau
Di area area hijau di lingkungan tempat tinggal mereka.
Yang ditanami dengan tanaman tanaman produktif ataupun juga dengan perikanan yang tentunya tak kalah produktif.
Dan ini bisa menjadi salah satu cara untuk memenuhi kebutuhan pangan dari masyarakat itu sendiri.
Tadi saya mewawancarai Wali Kota Jakarta Timur M. Anwar yang menyatakan bahwa dari hasil 2.000 kg lebih sayuran pada panen raya hari ini.
Sebagian besar ini memang akan diberikan kembali kepada warga.
Terutama bagi mereka yang membutuhkan, seperti mereka yang mengalami gizi buruk.
Ataupun juga warga-warga miskin kota di 10 kecamatan yang ada di wilayah Jakarta Timur.
Dan sisanya kemudian dijual ke pedagang-pedagang atau ke pelaku usaha kuliner seperti pedagang pecelele.
Di sejumlah kecamatan di wilayah Jakarta Timur.
Dan tentunya ini pun menjadi hal yang cukup positif.
Dan menurut Anies harus ditiru oleh wilayah lainnya di Jakarta.
Seperti di Jakarta Selatan, Jakarta Utara, Jakarta Barat.
Dan juga sebagainya yang harus bisa memanfaatkan lahan-lahan untuk menciptakan ketahanan pangan.
Dan juga membangun sedikit demi sedikit ekonomi di masa pandemi COVID-19 ini.
Dan tadi saya juga mewawancarai salah satu ASN yang merupakan pengurus dari greenhouse.
Tempat tanaman hidroponik ini ditanam di tempat saya melaporkan saat ini, Heranov.
yang menyatakan bahwa tempat ini sudah dibangun sejak tahun dua ribu sembilan belas lalu
2019 lalu dan.
Ditanami berbagai macam sayuran yang jenisnya dilakukan dengan silih berganti.
Kadang-kadang ditanami bayam, kangkung, kadang-kadang ditanami seledri, cabai rawit, dan sebagainya.
Dan di tempat ini saja pada hari ini dapat menghasilkan lebih dari 50 kg selada, pakcoy, dan juga seledri.
Artinya bisa dikatakan ini cukup produktif dan menjadi hal yang bisa kita apresiasi sebagai contoh untuk memenuhi kebutuhan pangan secara mandiri.
Heranov, kembali ke Anda.
Ya, baiklah, tentunya acara ini tidak hanya seremonial semata ya di Greenhouse.
Mahardika, tentunya juga kita harapkan produktif seperti yang Anda katakan untuk menjaga ketahanan pangan yang ada di ibu kota.
Terima kasih atas laporan menarik Anda.
Mardika Utama langsung dari Jakarta.